Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik. Saya Hera F. Harin dan berikut adalah informasi mudik selengkapnya.
Kita lihat terlebih dahulu kurang lebih sepekan sebelum Lebaran.
Arus lalu lintas sudah terlihat ramai di beberapa tempat.
Terang saja karena sudah sepekan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan lalu lintas sempat tersendat di sekitar Pasar Malangbong, Garut, Jawa Barat.
Selain Pasar Limbangan, Pasar Malangbong ini menjadi salah satu titik terpadat jalur mudik sejak sepekan lalu.
Kita lihat bersama bagaimana pantauan dari kamera CCTV dari Kementerian Perhubungan di lokasi ini.
Kita lihat terlebih dahulu, saya akan pilih untuk Pasar Malangbong.
Cukup komprehensif di sini ya, ada banyak pilihan.
Saya pilih Malangbong dan kita lihat bagaimana di sini arus untuk lalu lintas.
Tampaknya di sini relatif ramai lancar kita lihat, namun arah yang menuju Sumedang juga masih ramai lancar.
Kemudian kita lihat untuk arah Tasik Malaya juga kita lihat cenderung bahkan belum ada kendaraan.
Atau justru ada tapi sangat sedikit sekali.
Artinya apabila Anda berniat melewati arus ini, jalan ini beberapa waktu ke depan, ini bisa menjadi salah satu alternatif.
Karena bisa sangat lancar sekali di sini dan tampaknya Anda bisa terhindar dari kemacetan.
Lalu kita ke selanjutnya untuk melihat bagaimana kondisi update terkini di sana.
Sudah ada produser lapangan Gita Miningrum di sana.
Bagaimana update situasi di belakang?
Saya lihat agak padat di belakang, namun masih berjalan.
Ya, selamat sore Hera.
Saat ini di Pasar Malangbong, dapat Anda lihat di belakang saya.
Situasi di sini masih cukup ramai lancar dan masih terpantau kendaraannya ini masih lancar.
Belum ada kepadatan yang berarti yang terjadi di Pasar Malangbong ini seperti tahun-tahun sebelumnya pada saat arus mudik tiba.
Namun sayangnya tadi pada saat perjalanan menuju ke tempat ini, meskipun arus mudik Lebaran Idul Fitri 2016 belum berlangsung.
Tapi kepadatan sudah sangat terasa tadi dari Pasar Limbangan menuju ke Pasar Malang ini membutuhkan waktu kira-kira 1,5 jam.
Padahal sebenarnya bisa ditempuh kurang lebih 1 jam.
Nah, ini disebabkan karena jalan untuk menuju ke pasar ini memang cukup sempit dan juga berliku-liku serta juga merupakan tanjakan yang cukup tajam.
Nah, selain itu juga terdapat satu pasar, yaitu pasar.
Di mana pasar ini memang sangat berada di bahu jalan sehingga para pedagang maupun maksud saya para pembeli yang ingin berbelanja di Pasar Lewo tersebut harus berhenti di bahu jalan.
Dan inilah yang kemudian menimbulkan kemacetan yang cukup panjang meskipun arus mudik belum dimulai pada saat ini atau hari ini, Hera.
Ya, Gita Miana menyebutkan paling tidak ada tiga pasar tadi di wilayah ini, di areal ini.
Tapi apakah untuk menghindari kemacetan?
Yang semakin parah, kepolisian sudah membuat rekayasa lalu lintas di titik-titik tersebut, Gitami.
Iya, betul sekali Hera.
Dari arah Nagreg menuju ke Tasikmalaya ini ada tiga pasar.
Yang pertama yang akan ditemukan adalah Pasar Limbangan, kemudian Pasar Lewo.
Dan saat di tempat saya berada saat ini adalah Pasar Malang.
Dan kemudian juga dapat saya informasikan kepada Anda ada rekayasa lalu lintas yang direncanakan oleh.
Pihak Kepolisian Lalu Lintas Satuan Polres Garut.
Yaitu adalah pembuatan atau kanalisasi penyeberangan.
Di mana yang menjadi sebenarnya penyebab kemacetan untuk di Pasar Limbangan sendiri ini adalah
Adanya penyeberang dari warga menyeberang secara sembarangan, tidak beraturan.
Sehingga itulah yang membuat kemacetan.
Kendaraan pun akhirnya harus melambat, terus melambat, dan akhirnya terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Untuk itu dari kepolisian akan membuat kanalisasi penyeberangan.
Di mana para warga yang akan menyeberang ini nantinya ditempatkan di satu titik terlebih dahulu.
Dan kemudian akan diseberangkan secara bersama-sama dalam waktu yang ditentukan.
Selain itu juga tergantung kondisi nanti seperti apa.
Hera, kepolisian kemungkinan akan melakukan rekayasa lalu lintas dengan membuat satu jalur saja dari arah
Dengan memprioritaskan jalur dari Nagreg menuju ke Tasikmalaya.
Namun ini masih tergantung.
Kondisi volume kendaraan pada saat arus mudik Lebaran 2016.
Tami, Anda berada di Pasar Malangbong tepatnya.
Namun apakah Anda mendapatkan informasi dari petugas?
Biasanya trennya, kecenderungannya, kapan titik puncak kemacetan akan terjadi di titik-titik.
Yang sangat riskan macet di tiga pasar tersebut.
Iya, untuk di Pasar Limbangan dan Pasar Malangbong ini.
Diprediksi dari kepolisian akan terjadi.
Kepadatan arus mudik ini dimulai pada hari Jumat 1 Juli 2016 ini.
Kemudian untuk tahun-tahun sebelumnya memang kalau di Pasar Lewo ini.
Meskipun memang arus mudik tidak berlangsung, memang selalu menjadi sumber kemacetan.
Yang ada di Jalan Nagrek menuju ke Tasik ini.
Tapi untuk dua pasar yakni Pasar Malangbong dan juga Pasar Limbangan ini.
Rencananya menurut pihak kepolisian memprediksikan bahwa arus mudik akan
Kepadatan arus mudik akan dimulai pada Jumat 1 Juli 2016.
Ya, Gitami, terima kasih atas laporan Anda.
Pasti bisa menjadi referensi yang ingin pulang.
Dan selamat bertugas untuk Anda dan rekan-rekan di sana.